Komisioner KPU menjelaskan bahwa PKPU nomor 10 tahun 2023 ini sudah melalui tahap rapat dengar pendapat dengan DPR Komisi 2.
Keterwakilan perempuan ini diatur dalam pasal 8 ayat 1 huruf C dan D.
Secara matematis, apabila persentase jumlah caleg perempuan lebih dari 0,5 maka dibulatkan ke atas.
Sedangkan apabila kurang dari 0,5 dibulatkan ke bawah.
Sebagaimana perintah pasal 245 Undang-Undang 7 tahun 2017 tentang pemilu.
Mengenai pengaturan yang terdapat.
Di dalam pasal 8 ayat 2 huruf A dan huruf B Peraturan KPU nomor 10 tahun 2020.
Itu sebenarnya turunan teknis dari apa yang terdapat di dalam pasal 246 ayat 2 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Dan saya yakin rekan-rekan jurnalis pada saat di sekolah ya maupun di perkuliahan ketika dilakukan pembulatan secara matematika murni.
0 sampai dengan 4 itu dibulatkan ke bawah dan 0,5 sampai ataupun lebih itu akan dibulatkan ke atas.
Dan ini kan standarnya standar matematika, bukan pembulatan hal yang baru.